Nama Indonesia berhasil mendunia lewat karya di bidang teknologi augmented reality.
Perusahaan asal Jakarta berhasil membantu kandidat pemilihan presiden di Nigeria.
Lewat teknologi yang menggabungkan unsur dunia virtual dan juga dunia nyata.
Lalu seperti apa?
Koresponden Radinal Nataprawira memiliki laporannya untuk Anda.
Lihat saja kesuksesan Pokemon Go hingga Snapchat memanfaatkan teknologi ini.
Menggabungkan elemen virtual dengan dunia nyata.
Kita juga bisa menghidupkan kedua kartu ini.
Oh iya, ini keluar ini ya. Betul.
Superhero dan monster ya.
Kita bisa program juga ini menjadikan sebuah game di sini.
Jadi kita bisa berinteraksi, kita bisa mengendalikan karakter yang ada di dalam kartu tersebut.
Perusahaan yang mengklaim memiliki 5 hak paten atas teknologi ER ini.
Sudah fokus di industri ER sejak tahun 2009.
Salah satu proyek paling sukses adalah Next for Nigeria.
Sebuah kampanye Pilpres Nigeria tahun 2015.
Salah satunya dengan membuat
Sebuah aplikasi bernama Next for Nigeria.
Kita masuk ke aplikasinya.
Dan otomatis akan muncul. The 2015 presidential election in
Jadi pengguna bisa melihat video yang muncul di sini.
Berupa visi misi dari calon presiden. WIR Group's unit AR & Co was assigned to create a mobile app to support the
Dan menariknya lagi, kita bisa selfie.
Atau berfoto dengan presiden terpilih. Candidate, Professor Yemi Osinbajo.
Berkat bantuan kampanye ini, kandidat Presiden Muhammad Buhari
Berhasil merangkul pemilih muda dan menduduki kursi presiden Nigeria.
Kalau kita udah ngomongin presidential campaign, mereka nggak bisa ada apa ya.
has to be precise keluarnya mesti benar
that's the reason salah satu hal yang harus diperhatikan
Keluarnya mesti benar gitu kan. That's the reason salah satu.
Alasan kuat kenapa kita bisa kepilih untuk membantu presidential campaign di Nigeria.
Mengklaim sebagai pemain global untuk teknologi ER, perusahaan ini sekarang memiliki 5 kantor perwakilan.
Lihat saja perusahaan asal Bandung Octagon Studio yang berhasil mendunia lewat pakaian 4D ini.
Meski saat ini industri ER didominasi oleh perusahaan Amerika Serikat, tapi Digi Capital meramal
Nantinya perusahaan asal Asia segera akan mendominasi pada tahun 2025.
Radinata Prawira, Jakarta.